Irot positif terjebak di TKP dan.
Kita harus lakukan operasi penyelamatan.
Lama-lama bisa jadi senewen.
Lihat kelakuannya si Amin.
Nyawa Iro terancam.
Irot sudah mereka buang ke kali, Dan.
Bisa jadi ini bukan hanya konspirasi politik.
Dengan jaringan teroris internasional.
Pendanaannya melalui money laundry.
Sebaiknya kamu gak usah tahu.
Neng teh kenapa balik lagi?
bisa istirahat di rumah
Istirahat di rumah.
Kita nanti beli kulkasnya yang dua pintu kan?
Malu atuh, Kang.
Motor nggak punya.
Mesin cuci nggak punya.
Kompor masih kompor lama.
TV juga masih TV zaman dulu.
Nanti kalau orang-orang Lebaran ke rumah kita, kita teh gak punya apa-apa buat dibanggain.
Kirain teh ada apaan.
Neng, Lebaran teh tujuannya buat silaturahmi, bukan untuk ajang pamer-pamer barang.
Neng juga tahu, Kang.
Neng juga maunya kayak gitu.
Tapi kan nanti kalau Lebaran orang-orang pada ke rumah.
Terus kita nggak punya apa-apa, nanti teh kita diomongin sama orang sekampung.
Iya, Wak. Bener.
Kalau dulu ada kulkas juga mungkin Uak mintanya kulkas, Kos.
Dengerin kata Wairah.
Iya, nanti kita lihat dulu harganya.
Insya Allah secepatnya akan beliin.
Gak usah cepet cepet, Kang.
Nanti aja belinya.
Pas udah mau deket-deket Lebaran, pas TKW TKW udah pada pulang.
Semua orang teh tahu kita beli kulkas dua pintu.
Dede, masuk, masuk, masuk.
Wah, kelihatannya lagi seneng banget.
Pasti ada kabar baik.
Baik ya?
Dede sama Asobri teh udah nentuin tanggal pernikahan, cu.
Seminggu setelah Lebaran.
Alhamdulillah, pokoknya cucu doain lancar.
Ini dia nih.
Alhamdulillah, tapi teh kecil.
Yang penting teh cincinnya, bukan harganya.
Pokoknya cucu doain lancar sampai hari.
Ngapain teh ke rumah kamu?
Bro, bro harus ketemu Mas Suha dulu, bro.
Biar Mas Suha percaya, saya pakai motor buat nganterin.

Alhamdulillah cocok banget, ha.
Alhamdulillah. Terus kapan mau pindah?
Ya, secepatnya lah.
Rumah Yaya mah besar, kamarnya banyak.
Ayo masuk dulu atau minum dulu.
Gak usah, makasih. Saya terburu-buru.
Oh, nanti kalau kamu sudah pindah kemari.
Saya pasti sering-sering ke rumah kamu.
Saya pulang dulu ya.
Anter atuh Sain, kasihan sudah tua.
Pakai motor, Mak?
Jalan ya, Mak.
Mak, Dede sama Asobri udah nentuin tanggal untuk pernikahan.
Insya Allah jadinya seminggu setelah Lebaran.
mak makasih ya mak
Kalau gitu Dede masuk kamar dulu.
Mak, ini jahenya diminum.
Biar badan emak anget, gak gampang masuk angin.
Terima kasih, cuy.
Mak, ada yang bisa cuy bantu lagi, Mak?
Gak usah, cuy.
Kalau begitu cuy ke belakang dulu.
Kalau kamu nikah, emak bantuin biayanya.
Terima kasih banyak, Emak.
Emak teh baik pisan sama cuy.
Cuy teh serasa pengen nangis, Mak.
Tapi ada satu syaratnya.
Mak, jangankan satu syarat, 10 syarat pun Encuy turutin.
Apa, Mas, syaratnya?
Kamu harus nikah seminggu setelah Lebaran.
Tunjukkan aura spiritual kamu nih.
Apa maksudnya, Kang Idan?
Caranya teh bagaimana?
Kamu harus berkarisma.
Yang tegak, jangan bongkok.
Pancaran mata harus tajam.
Itu mah melotot atuh, Nin.
Gimana tuh, Kang?
Nah.
yang balt are
ayo kita untuk menyayangi aroz
sekali lagi lah